Memasuki libur Natal dan Tahun Baru 2022, pemerintah terus melakukan beragam cara untuk meminimalisir mobilitas warga.
Walaupun kasus aktif COVID-19 di Indonesia menurun, tetap saja Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menduga.
Ada 16 juta orang yang tetap nekat untuk memanfaatkan momen ini dengan bukti negatif COVID-19 dari tes antigen hingga PCR.
Tapi sejumlah pakar menyebut Omikron memiliki kemungkinan lolos dari pemeriksaan laboratorium berbasis PCR.
Lalu sebenarnya seperti apa karakter Omikron ini dan bagaimana menyikapinya?
Sementara tak sedikit warga yang sudah memanfaatkan momen ini untuk keluar kota bahkan keluar negeri.
Sore ini saya akan berbincang melalui sambungan Zoom dengan peneliti Pusat Riset Biologi Molekuler Eijkman,
Badan Riset dan Inovasi Nasional BRIN, Profesor Dr. Amin Subandrio, dan Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat Joko Setijowarno di Semarang kalau saya tidak salah ini.
Halo, selamat sore bapak-bapak, apa kabar?
Selamat sore, Mas Iqbal.
Baik, saya ke
Oke, saya ke Prof Amin terlebih dahulu ini Prof Amin.
Ini tidak sedikit kan masyarakat yang sudah lelah dengan kondisi ini, apalagi banyak informasi yang tidak valid beredar di tengah masyarakat.
Lalu mereka juga sudah yakin akan kekebalan tubuhnya karena sudah divaksin, bahkan sudah dua dosis. Dan jumlah kasus aktif juga tidak banyak di Indonesia.
Bahkan dugaan skenario soal Omikron juga cukup liar di telinga kita.
Nah, respon Prof Amin bagaimana?
Ya, Mas Iqbal, yang perlu kita sadari bersama,
Bahwa walaupun angka jumlah kasus di Indonesia sudah demikian rendahnya, tapi belum nol ya, belum zero.
Artinya kita belum bebas dari ancaman virus SARS-CoV-2 dari varian apa pun.
Jadi tidak hanya Omikron yang mengancam, karena saat ini varian Delta masih mendominasi virus yang
Yang bersirkulasi di Indonesia.
Nah, kita juga mesti menyadari bahwa varian-varian yang lain juga bisa menyebabkan masalah kesehatan yang serius.
Sehingga saat ini kita tetap diminta untuk melaksanakan protokol kesehatan dengan konsisten.
Di samping memastikan bahwa kita sudah divaksinasi.
Tetapi kita harus sadar.
Juga bahwa vaksinasi tidak menggantikan protokol kesehatan.
Vaksinasi harus berdampingan dengan pelaksanaan protokol kesehatan.
Dan itu sudah terbukti di tempat lain.
Kasus di Indonesia juga gitu, kasus Omikron.
Menyerang atau dideteksi pada orang-orang yang sudah divaksinasi.
Walaupun gejalanya ringan.
Tapi sekali lagi kita tidak boleh menganggap enteng.
Tapi aturan aturan yang diberlakukan oleh pemerintah ini sebenarnya sudah cukup baik atau justru masih kurang ini, Prof?
Ya, sebetulnya kita tidak membedakan perlakuan untuk Omikron secara khusus.
atau untuk delta secara khusus
Untuk Delta secara khusus.
Karena di luar sana kita tidak tahu.
Varian yang mana sedang kita hadapi?
Misalnya di Bandara A itu dikhawatirkan Omikron.
Semuanya pakai masker 3 lapis misalnya.
Kemudian di Bandara B karena belum ada Omikron, maka lebih santai.
Jadi kita harus memperlakukan yang sama.
Jadi tidak ada keistimewaan perlakuan.
Karena sekali lagi kita di luar sana, di lapangan itu tidak bisa mengetahui apakah virus yang ada di situ virus Delta, virus Alpha, atau virus Omicron.
Jadi penerapan istilahnya universal precaution, ya, artinya kewaspadaan umum, kewaspadaan universal itu harus diterapkan.
Nah, ini saya ke Pak Joko.
Berbicara soal aturan yang sudah.
Diberlakukan oleh pemerintah.
Sebenarnya cukup efektifkah?
Karena kalau selama ini kita melihat bahwa pemerintah itu sangat fokus terhadap kendaraan ataupun transportasi transportasi umum.
Seperti halnya pesawat, kereta api, lalu juga kapal laut, dan lain sebagainya.
Tapi untuk kendaraan pribadi ini bagaimana?
Dan apakah juga cukup adil begitu untuk transportasi khususnya kendaraan pribadi ini, Pak Joko?
Di darat ini ya dapat dikatakan ya agak sulit mendeteksinya ya.
Artinya ini memang yang cukup efektif itu yang angkutan umum, umpamanya KRL, kereta api, kemudian pesawat udara, kita berterbang ya.
Di pelabuhan pun tidak semuanya.
Ada beberapa pemda pelabuhan penyeberangan mereka cukup ketat, hasilnya cukup baik.
Tahun lalu kami lihat itu di Kabupaten Karimun.
Memang di sana penularannya sedikit, ternyata ketika masuk ke sana itu ya memang cukup ketat mereka, ada pengaruhnya juga.
Tapi kan tidak semua pemerintah daerah memperlakukan aturan yang sama.
Apalagi di darat.
Nah, ini darat ini dampak mungkin pengetatan di kereta maupun di udara dianggap ribet.
Nah, sekarang perpindahannya menggunakan jalur darat, apalagi jalan tol Trans Jawa kan sudah terhubung.
Nah, itu mereka banyak menggunakan ke jalur darat.

Dan memang ya nggak ada pemeriksaan.
Cuman pada saat Nataru ini akan dilakukan.
Seperti halnya yang tahun tahun lalu juga ada tes antigen dan sebagainya.
Tapi saya belum melihat apakah seminggu yang lalu sudah dimulai.
Karena kan baru hari ini itu program untuk.
Apa.
padahal pergerakan itu sebenarnya ketika pemerintah mengumumkan

Padahal pergerakan itu sebenarnya ketika pemerintah mengumumkan.
Puncak tanggal 24. Nah, itu.

nah itu masyarakat nggak mau
Pada saat puncak itu, jadi seminggu yang lalu.
Lihat berita hari ini juga jalan tolnya masih lengang.
Berarti kan sudah mobilisasi.
Sudah berjalan seminggu yang lalu.
Dan itu juga nampak dari
Ketika kami melakukan perjalanan darat itu.
Beberapa rest area itu.
Antri untuk masuk rest area.
Dan di kawasan rest area itu.
Juga mencari lokasi parkir agak susah juga.
Nah, ini jadi.
Sudah menyebar lah, polanya berbeda ya.
Saya kira ini pelajaran.
Bukan pemerintah juga. Diumumkan.
Salah, tidak diumumkan lebih salah lagi.
Jadi kalau diumumkan.
Seminggu sebelumnya ini mereka.
Tapi memang penyekatan itu.
Sebenarnya kalau misalnya kita melihat.
Ataupun berkaca dari tahun lalu penyekatan.
Cukup efektif untuk bisa meminimalisir.
Bagaimana pergerakan masyarakat.
Ini bisa dikontrol.
Diperlukan ataupun tidak?
Untuk melakukan penyekatan di sejumlah titik.
Khususnya yang ada di wilayah Jabodetabek.
Untuk bisa meminimalisir.
Bapak bisa berikan.
Kepada kami, tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Untuk itu jangan ke mana-mana karena.
CNN Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Dan saat ini masih bersama saya.
Ada dua narasumber, ada Pak Profesor.
Amin Subandrio dan juga Pak Joko.
Setijowarno yang dari MTI.
Tentunya ini kami masih membahas terkait.
Dengan bagaimana kita bisa.
Mewaspadai COVID-19 varian Omicron.
Di tengah euforia.
Libur Natal dan juga Tahun Baru 2000.
Saya tadi masih.
Ingin bertanya ke Pak Joko terkait.
Dengan penyekatan penyekatan yang.
Bisa saja dilakukan oleh.
Pemerintah ataupun pihak-pihak terkait.
Di sejumlah titik yang ada di wilayah Jabodetabek.
Untuk bisa meminimalisir.
Mobilitas dari warga.
Untuk bisa keluar kota.
Apakah ini bisa diberlakukan?
Ataupun sebaiknya dilakukan di saat
Seperti ini atau justru sudah.
Tidak butuh lagi untuk dilakukan.
Penyekatan-penyekatan untuk saat ini, Pak?
Saya kira mungkin tidak.
Sebenarnya penyekatan dilakukan itu juga tidak 24.

Pada intinya di daerah-daerah itu.
Ya paling 8 jam, 9 jam aja.
Karena yang 24 jam itu kan.
Sekitar Jabodetabek.
Jadi sebenarnya tidak begitu efektif juga ya.
Yang cukup ketat.
Di lokasi-lokasi yang dianggap rawan.
Kalau sekarang dilakukan penyekatan nanti.
Masyarakat bilang, nah kami itu sudah.
Divaksin apa gunanya kalau disekat gitu kan.
Tapi justru sebenarnya.
Lebih pada penyadaran masyarakat.
Kampanye-kampanye untuk kesehatan itu di apa ya?
Lebih masif lagi.
Hati menjadi kesadaran pada masyarakat.
Dan daerah daerah kerumunan.
Dan apalagi sekarang sudah lindung diri.
Itu benar-benar dilakukan.
Kawasan pariwisata itu benar dilakukan.
Itu lebih efektif saya kira ya.
Adanya ganjil genap ini.
Pemandu ganjil genap, tapi kan bukan di jalan tol.
Kalau di jalan tol agak susah itu penerapannya.
Tapi kalau masuk satu kawasan.
Perkotaan apa dan sebagainya itu.
Setidaknya bisa turut membantu lah.
Ya ini harus bergerak juga.
Mengawasi daerah-daerah yang
Dianggap memang berpotensi.
Untuk mereka berkerumun.
Itu yang harus dihindari sebenarnya.
Baik, Pak Joko. Dan saya ke Prof Amin.
Banyak dari kita juga sebenarnya masih penasaran.
Dengan varian Omicron ini.
Soal spesifikasi ini seperti apa?
Dan juga ada informasi.
Katanya tidak menimbulkan gejala berat seperti halnya Delta.
Yang dilakukan oleh.
WHO ataupun dari pakar pakar.
Di seluruh dunia terkait dengan.
Varian Omikron ini seperti apa sih, Pak?
Jadi sebenarnya ada
Empat sifat ya.
Dikhawatirkan terjadi pada.
Kita sudah tahu bahwa mutasinya ada sampai 50 mutasi.
Dan 30 di antaranya.
Berada di spike protein.
Dan itu dikhawatirkan.
Yang kedua menyebabkan.
Lebih sulit ya karena beberapa.
PCR barangkali tidak bisa.
Dikhawatirkan menimbulkan gejala.
Klinis yang lebih parah.
Dan yang keempat,
Itu semuanya sudah.
Mulai dikaji ya.
Kita masih menunggu hasil-hasil.
Pertama yang pasti gejala klinisnya.
Itu sebagian besar.
Sama sekali tidak ada gejala.
Yang ditemukan itu adalah pada
Utamanya pelaku perjalanan.
Luar negeri. Nah, mereka bisa.
Melakukan hal itu.
Ada penyakit dan sebagainya karena mereka merasa.
Tidak ada keluhan.
Jadi seperti orang sehat saja.
Jadi itu satu.
Gejalanya hampir tidak ada atau.
Bahkan sebagian OTG itu.
Orang yang terkena virus itu.
Keluar kota, keluar negeri.
Dan pindah benua.
Nah, itu yang sebetulnya.
Menyebabkan penyebarannya menjadi lebih cepat.
Jadi mobilitas manusia lah.
Yang membawa virus itu.
Bisa beredar ke.
Semua benua dalam waktu yang relatif singkat.
Nah, itu faktornya ya.
Itu yang menjadi salah satu concern.
Kalau bisa dihimbau.
Masyarakat membatasi mobilitas.
Karena virusnya tidak terbang sendiri.
Itu pasti akan dibawa oleh.
Kalau misalnya kita.
Kalau misalnya Omikron ini tidak terlalu.
Kenapa kita harus begitu khawatir?
Dengan adanya varian ini, Prof.
Dan soal PCR juga itu, Prof.
Kalau misalnya sempat dikatakan bahwa.
Ternyata Omikron ini.
Kemungkinan tidak bisa.
Terdeteksi dengan hanya PCR saja.
Kenapa bisa seperti itu, Prof?
Karena ada mutasi di
Yang begitu banyak.
Ada 30 mutasi.
Itu bisa menyebabkan.
PCR yang mendeteksi.
Yang menggunakan gen.
Gen S itu sebagai target ya.
Biasanya PCR itu.
Mentargetkan beberapa gen.
Jadi dia akan mendeteksi gen N.
Gen ORF misalnya ya.
Dan juga ada yang
Menggunakan GNS.
Nah, kalau kit PCR itu menggunakan gen S,
Mungkin yang lainnya positif.
Tapi GNS-nya negatif.
Itu tadinya dianggap sebagai satu
Hal yang mengkhawatirkan ya.
Gen S yang
Tidak terdeteksi itu dipakai sebagai
Sedangkan gen lain terdeteksi.
Maka patut dicurigai.
Itu adalah Omikron.
Oleh karena itu.
Hasil PCR seperti itu.
Sampelnya harus cepat.
Apakah ini Omikron atau bukan.
Jadi tidak pasti.
Kecurigaannya begitu. Baik, Prof.
Nah, saya ke Pak Joko lagi.
Pak Joko, masyarakat ini kan sudah mendapatkan.
Aturan-aturan yang cukup ketat dari
Pemerintah terkait libur Natal dan juga Tahun Baru.
Lalu bagaimana dengan penyedia transportasi
Seperti halnya bus, pesawat.
Kapal sampai kereta api.
Apakah pemerintah cukup serius dalam hal pengawasan?
Dan juga bisa menjamin bahwa.
Semua dalam kondisi bersih dan juga sehat.
Mengingat kapasitas sudah
Perjalanan dan lain sebagainya.
Kereta api itu cukup serius lah.
Mengikuti aturan yang.
Dilakukan oleh pemerintah.
Yang kereta ini kalau kita
Mau tes juga ada jadwalnya.
Untuk berangkat jam tertentu itu lebih.
Nah, kalau udara juga sama.
Sebenarnya, cuman pada saat masa lalu itu.
Beberapa airline yang melanggar.
Aturan, cuman ya dibiarkan saja.
Jadi kalau saya menggunakan pesawat seperti itu ya.
Kalau nggak ada pilihan lain ya mau gimana.
Lagi kalau dulu kan dibatasi.
Sehingga kalau nggak ada pilihannya ya.
Terpaksa saya naik aja.
Nah, itu yang memang nggak ada aturan.
Namun yang memang agak susah.
Ini di darat.
Apalagi daerah itu bis-bis itu kan.
Tidak hanya berangkat dari terminal.
Dia naik turunnya juga kalau bis.
AKDP itu kan dia.
Sembarang tempat ya. Nah, ini yang
Pengawasannya menjadi lebih rendah.
Namun akhirnya masyarakat.
Yang mengawasi. Nah, masyarakat.
Cenderungnya takut menggunakan bus, makanya banyak.
Bus-bus itu juga yang.
Kondisi tertentu bisnya memang.
Peminatnya turun. Itu terjadi di
Di banyak daerah. Ya, karena
Kesadaran masyarakatnya, terutama.
Di Jawa ya, kita lihat seperti itu.
Tetapi ada juga dengan.
Pengetatan di udara ini justru.
Ada perpindahan menggunakan.
Darat dari Sumatera umpamanya.
Dianggap masanya ribet justru.
Bus ini peningkatannya luar biasa.
Saya tanyakan pada saat ke Sumatera Barat.
Mereka banyak pindah ke naik bus.
Saja dari Padang menuju Jakarta.
Umpamanya. Karena apa? Kalau mereka
Tes juga harus satu hari.
Sebelumnya karena alatnya.
Ke Jakarta dan sebagainya, ribet buat mereka naik bus.
Langsung berangkat ya sudah paling.
Ada pemeriksaan di ini di.
Tapi lebih murah lah.
Memang ini butuh.
Pengawasan terhadap PO-PO. Saya kira.
Kalau PO-nya bagus, mereka.
Tetap menjaga protokol kesehatan ya.
Merawat bisnya dan sebagainya. Bahkan
Sekarang ini sudah diluncurkan ini.
Higienis lah. Jadi kursinya nggak.
Dua-dua tapi berjarak sehingga.
Satu baris cuma tiga aja.
Ini juga hasil riset kerjasama antara.
Satu PO Bus itu teman saya juga.
Undip. Ini menarik nih kolaborasi.
Itu sudah muncul dan.
Ini mungkin kayak tahun depan sudah.
Bisa nanti kita lihat bus-bus yang sudah.
Memenuhi syarat termasuk juga AC-nya juga.
Oke, baik Pak Joko.
Lagi-lagi soal pengawasan itu patut kita.
Begitu ya, bagaimana pengawasan.
Ataupun penerapan protokol kesehatan ini.
Bisa tetap berlaku.
Di tengah euforia libur Natal.
Dan juga tahun baru. Terima kasih, Pak Joko.
Setiawarno, Ketua Bidang Advokasi.
Dan Kemasyarakatan MTI Pusat.
Dan juga ada.
Terkait dengan apa yang
Sudah kita perbincangkan pada.
Sore hari ini terkait mewaspadai.
Terima kasih Bapak-bapak sudah berbincang dengan kami.
Pada sore hari ini. Salam sehat selalu, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.